Kalau memang usianya seperti itu.
Dan kalau dihubungkan dengan kehilangannya anak Rajo Langit.
Kalau harimau muda itu benar-benar anaknya Rajo Langit.
Berarti kita memang memiliki prasangka yang sama.
Raja sudah dibawa oleh Gumara ke Bengkulu.
Saya sudah tahu itu.
Dan kita hanya bisa menunggu kabar.
Tujuanku datang kemari.
Ada pemuda yang bernama Putra Alam.
Semalam dia mengantar Alina pulang ke rumah.
Dan dia mengaku sebagai anak kamu.
Pemuda yang bernama Putra Alam itu anakmu.
Nampaknya Ki Maung itu semalam lelah sekali, sehingga.
Tidak menyimak apa yang saya katakan.
Bukankah semalam saya sudah bilang?
Kalau saya menugaskan anak saya Putra Alam untuk selalu menjaga Alina.
Jadi mungkin yang memang ditemui oleh Ki Maung itu adalah anak saya, Putra Alam.
Dan dengan atas izin Den Bubu juga.
Saya menyekolahkan juga menguliahkan Putra Alam.
Di satu tempat yang sama dengan Alina.
Bebanku sedikit semakin kurang.
Ada satu masalah lagi, Kilo.
Beberapa hari ini, sayang.
Berkeliling-keliling di Jakarta.
Jejak keturunan Inye.
Tapi saya tidak kenal.
Ini keturunan Inyek siapa?
Saya tahu dan jelas-jelas itu adalah putrinya Limbung.
Sekar ataupun Kay.
Saya juga tahu kalau itu adalah putrinya Kumar.
Bahkan Putra Alam adalah anakku.
Tapi jejak keturunan ini.
Yang saya baru temukan ini sedikit berbeda.
Kalau dari aromanya.
Seperti sanak saudara kami.
Tapi saya belum dapat memastikan.
Kalau ini keturunan siapa.
Hanya insting saya mengatakan.
Anak itu adalah keturunannya Rajo Langit.
Anak keturunan Rajo Langit.
Saya pun tak mengerti, Ki Maung.
Alam memang sulit diduga.

saya tidak mengerti alam ini
Walaupun kami telah berpencar.
Dan cenderung menjaga jarak.
Tapi siapa yang bisa menentang?
Kalau alam akhirnya mempertemukan anak-anak kami.
Untuk bersatu di suatu titik.
Inilah takdir Allah.
Siapa tahu ini jawaban duka.
Atas pertanyaan duka Rajo Langit dan Ratna.
Yang sudah bertahun-tahun.
Bagaimana kalau kita sekarang
Mencari keberadaan mereka.
Itulah niatan saya keluar pagi ini, Ki.
Sebaiknya kita tidak usah menunda lagi.
Udah bikin orang lupa.
Kalau di sebelahnya ada orang lain.
Put, Put, Put.
Kita mampir ke mall sebentar ya.
Gue mau beli barang-barang soalnya.
Freak, belanja kok masih di mall.
Eh, gak usah sok ngajarin gue ya.
Gue juga tahu.
Kali. Lagian gue ke mall itu untuk beli beberapa peralatan.
Untuk di perjalanan kita.
Dan lo gak inget apa?
Lo itu, lambung lo itu bakal teriak-teriak.
Kalau nggak dikasih makan.
Lo gak usah ngurusin lambung gue ya.
Gue bisa beli makanan sendiri.
Gimana ya, udah dipeduliin masih aja bawel.
Risa, si Alina tuh benar.
Bekal yang kita mau bawa kan gak selalu makanan.
Kita juga butuh peralatan buat di perjalanan.
Kau bener, Kay.
Aku juga mau beli tenda buat kita.
Siapa tahu kita berhenti di tengah hutan.
Itu bisa buat kita kan?
Makanya jangan sotoy.
Lipstick gue udah habis, jadi gue harus beli.
Eh, makanya bedak sama lipstick itu jangan dimakan.
Apaan sih lo, gue pedulin kok bawel banget.
Jalan ke Kumayan itu ribet nggak sih?
Setahu aku, Kay.
Kumayan itu daerah terpencil.
Lumayan sulit sih buat ke sana.
Mobil.
jangan sampai kebanyakan
Karena wilayah Bukit.

Kok ayah gak angkat teleponnya ya?
Mungkin ayah udah sampai di Kumayan dan gak ada sinyal di sana.
Terakhir kali saya mendapati jejaknya.
Setelah itu saya tidak bisa lagi melacaknya.
Sepertinya harimau muda itu sudah meninggalkan tempat ini.
Dan dia sudah meninggalkan Pulau Jawa.
Dan dari aromanya.
Daya kekuatan yang saya rasakan.
Saya benar-benar yakin.
Kalau anak ini memang keturunan Inye.
Dilihat dari usianya pun tidak jauh dengan anak saya Putra Alam.
Memang usianya seperti itu.
Dan kalau dihubungkan dengan kehilangannya anak Rajo Langit.
Kalau harimau muda itu benar-benar anaknya Rajo Langit.
Berarti kita memang memiliki prasangka yang sama.
Memang sebaiknya mungkin aku harus segera balik ke Bengkulu.
Masalah ini harus diceritakan kepada tetua ini.
Kabar baik ini harus segera dikasih tahu untuk para inye.
Khususnya untuk Rajo.
Kau benar, Kimau.
Mudah-mudahan berita bagus ini.
Membuat dia lebih semangat lagi untuk hidup.
Kalau begitu, lebih baik aku tidak usah menunda-nunda.
Aku pamit, Ki.
Sampaikan salamku untuk para ini.
Kenapa mereka pada kabur?
Mereka takut sama saya.
Lebih baik saya melanjutkan perjalanan saya.
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
saya akan menemukan mereka
Gak ada sinyal lagi.
Wah, indah banget pemandangannya.
Oke, kayaknya ini bakalan jadi petualangan yang paling seru.
Gue dari kecil gak pernah ngeliat hutan selebat ini.
Rasanya pengen banget deh tinggal di hutan sama pangeran idaman.
Oh, gini aja. Lo turun sekarang masuk ke hutan.
Kan lo mau sama pangeran lo. Abis itu kita jalan lagi deh.
Udah, udah. Eh, kalian ini ya.
Di tempat kayak gini tuh kalian harus hati-hati.
Bicara kalian dijaga.
Jangan main sumpah juga. Ntar kalau kejadian gimana?
Yes, udah ada sinyal lagi.
Kita di mana sih?
Belum sampai Bengkulu kan?
Ingat ya, gue mau ke Lampung, bukan Bengkulu.
Tenang Alina, kita ini masih mengarah ke Lampung ya.
Kirain udah nyampe Bengkulu.
Kamu punya alamat tujuan kamu kan?
Punya kok. Namanya itu.
Losmen antar lintas Sumatera, Kalianda.
Katanya sih itu adanya di sebelum Lampung.
Itu kayaknya nggak jauh dari sini sih.
Sekitar 30 menit lagi lah.
Bu, aku udah sampai ya.
Tapi kok tempatnya kurang bagus ini sih, Bu?
Yaudah, aku duluan ya.
Gue doain aja biar ini beneran tempatnya.
Iya dong, dari Jakarta itu gue udah doain yang baik-baik buat lo.
Biar lo cepet-cepet turun, biar gak berisik di mobil.
Sekar, kok bisa ada di sini?
Yang jauh-jauh dari Jakarta untuk ke sini itu gue.
Kok lo malah senang ketemu Sekar sih, bukan ketemu gue?